Kamu kan baru sembuh, jadi nggak boleh bawa.
Tapi kenapa, Pak?
Bapak nggak bisa ngasih tahu saya kenapa ibu saya pergi.
Bapak tahu kan, Pak?
Dulu Bapak bikin saya terpisah sama ayah saya.
Dan Bapak juga tahu itu.
Buat saya sangat sedih, Pak.
Kenapa sekarang Bapak biarin saya terpisah sama ibu saya juga?
Ibu kamu sendiri yang diam-diam sudah meninggalkan kamu.
Saya sama sekali tidak ada hubungannya dengan kepergian ibu kamu.
Ya, tapi seenggaknya Bapak bisa cegah ibu saya kan, Pak?
Saya tahu kok.
Bapak bisa ngelakuin apa pun yang Bapak mau.
Apalagi kalau cuma buat cegah ibu saya doang.
Bapak juga tahu kan saya nggak punya siapa-siapa lagi.
Itu semua karena saya nggak tahan, Pak.
Kamu jangan menangis, Amira.
Ini semua susah dimengerti.
Tapi semua itu.
Kita sudah sampai.
Hapus dulu air mata kamu.
Antar pakai mobil. Dasar.
Akan mengubur dirinya hidup-hidup. Bapak.
Pak.
Dasar laki-laki jahanam.
Telepon Amira gara-gara dompet.
Jawab dengan jujur.
Ngapain Mas nyuruh Amira ketemu Mas?
Ya, aku nelpon Amira.
Amira itu kan anak sahabatnya.
Kenapa dia pingin Amira celaka?
Tapi mungkin Amira salah paham.
Amira, dengar saya.
Saya orang yang akan selalu melindungi kamu.
Apa pun yang terjadi.
Saya akan terus
Sudah, jangan nangis.
Gua harus bertindak secepatnya.
Gua ingin segera lihat reaksi Prabu.
Kalau sampai anak kesayangannya itu mati.
Apa Prabu Wijaya yang sombong itu masih bisa tertawa dan menikmati hidupnya?
anda mau dengan anak saya
Lucu ya?
Sekarang kita sekampus.
Amira, kamu masih marah ya?
Rizky, apaan sih? Aku lagi ngisi formulir itu.
Iya, biar aku aja yang isiin.
Aku kan udah lama di sini, jadi aku ngerti.
Kamu kan pasti nggak ngerti.
Udah, SKS itu artinya.
Lihat dong, ini udah mau selesai.
Sini, sini biar aku yang bawain.
Kamu kan baru sembuh.
Jadi nggak boleh bawa berat-berat, ya.
Kamu mata kuliah apa sih?
Ya mau tahu aja.
Kalaupun nggak bareng ya aku ambil mata kuliah bareng kamu.
Ih, aneh banget sih kamu.
Kamu kan udah punya mata kuliah sendiri.
Ya, emang kenapa?
Soalnya aku lihat model-model kamu ini pasti pinter.
Minimal rajin lah.
Jadi kalau misalnya ada tugas atau apa ya.
Kamu bisa bantuin aku kan?
Ih, enak aja.
Sana tas aku.
Aku gak akan pernah mau kayak gitu.
Sini balikin tas.
Amira, kamu baru bangun.
Non kasih tahu sama Amira.
Amira kan sekarang tinggal di rumah Non.
Jadi Non ada hak untuk kasih tahu dia untuk nggak.
Ya nggak ngapain kek supaya dia nggak deket-deket sama Rizky.
Tapi kalau dipikir-pikir, kita tuh senasib ya, Man.
Kita sama-sama gak suka kalau ngeliat Rizky lagi berduaan sama Amira.
Non jangan pesimis dulu dong, Non.
Non harus semangat.
Kamu harus semangat.
Aku bukan tipe perempuan yang kayak gitu.
Yang bisa nunjukin perasaannya.
Kamu juga gak mau kan kalau kelihatan maksa, Man?
Non jangan sedih seperti itu dong, Non.
Aku nggak tahan melihatnya.
Ini waktunya gua muncul menjadi pahlawan.
Dan cari simpati.
Apaan sih, apaan sih?
Apaan nih pegang-pegang?
Amira, sekarang coba kamu lihat dia.
Sekarang kamu ngeliat aku.
Kamu mau siapa yang nganterin kamu ke kelas?
Pakai ditanya lagi.
Ya pilih gue lah.
masa sih amirah

tapi aku gak mau
Pasti ngelakuin ini semua buat Zaira.
Dia pasti pengen Zahira bisa sama-sama Rizky.
Makanya diajak aku pergi dari sini.
Tapi kamu sampai kelas kan nganterinnya? Ki.
Jangan ganggu dia lagi.
Aneh banget tuh cewek ya.
Masa dia lebih milih jalan sama sopir sih?
Daripada sama Rizky.
Padahal kan Rizky.
Di kampus ini?
Aku gak serius ngomong kayak tadi ya, Man.
Supaya Rizky nggak ngikutin aku terus.
Kamu juga maunya kayak gitu kan?
Gak rela ngeliat kamu sama Rizky.
Ya ampun, aku ini lagi ngapain sih?
Kamu gak rela ngeliat aku sama Rizky?
Kita ngelakuin ini buat Zahira, ya kan?
Sekarang wajah Amira jadi berharap kayak begini.

Jangan bercanda kok.
Era, ini kelas kamu kan?